Didampingi anggota Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi dan tim pengawas ketenagakerjaan.
Wakil Menteri Ketenagakerjaan Arfiansyah Nur mengunjungi pabrik di kawasan industri Jababeka.
Desa Wangunharja, Kecamatan Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat, Kamis sore.
Salah satu petinggi di pabrik itu dituduh mengajak menginap bersama atau staycation.
Untuk syarat perpanjangan kontrak salah satu karyawati berinisial AD.
Menurut pihak HRD perusahaan, Ade bekerja sebagai operator pengemasan barang produksi.
Ade merupakan tenaga ahli daya dari PT Ikeda Indonesia yang dipekerjakan di perusahaan ini.
Selama bekerja, Ade tidak memiliki masalah dan bekerja dengan baik.
Sementara Wakil Menteri Ketenagakerjaan meminta manajer perusahaan penyedia tenaga ahli daya yang dilaporkan Ade.
Diberhentikan sementara hingga status hukumnya jelas.
Ini sudah diceritakan bahwa PT KO sudah meminta PT Ikeda untuk memberhentikan sementara si manajer yang bermasalah.
Nah, sambil proses hukumnya berlanjut.
Kasus ini awalnya mencuat dari cuitan Twitter John Sitorus di akun @mikduk17.
Mei lalu korban akhirnya muncul ke publik dan buka suara.
Ade mengaku telah 6 bulan bekerja di pabrik yang memproduksi berbagai jenis produk kecantikan di kawasan Jababeka,
Cikarang, Bekasi, Jawa Barat dengan kontrak kerja berlaku per 3 bulan. Ade mengaku pernah diminta atasannya untuk pergi berdua atau staycation dengan iming-iming perpanjangan kontrak.
Satu hari kemudian, ia melaporkan sang manajer ke Kepolisian Resort Metro Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.